Sebagian besar wilayah Jawa Timur mulai memasuki musim hujan bulan November ini.
Pada masa peralihan dari musim kemarau ke musim hujan, cuaca terkadang ekstrim.
Cuaca seperti hujan lebat secara tiba-tiba, kemudian angin kencang sesaat, kilat, petir, bahkan puting beliung.
Bisa terjadi di wilayah Jawa Timur karena banyaknya awan sibi atau cumulonimbus yang terbentuk.
Hujan yang terjadi pada peralihan musim seperti sekarang bersifat sporadis atau tidak merata dan terjadi secara tiba-tiba.
Dengan intensitas yang lebat sehingga perlu diwaspadai timbulnya genangan air.
Angin kencang sesaat yang bersifat merusak juga berpeluang timbul.
Namun tidak semua angin kencang yang merusak adalah puting beliung.
Ini dia. BMKG Stasiun Meteorologi Kelas 1 Juanda mengimbau masyarakat Jawa Timur selalu mewaspadai berbagai potensi bencana yang timbul akibat cuaca ekstrim.
Yang daerah tinggi hujannya itu saat ini ada.
Di wilayah selatan Jawa Timur, seperti di beberapa wilayah Malang bagian selatan, kemudian Lumajang bagian utara dan Lumajang bagian barat, itu sudah banyak hujan.
Nah, nantinya akan cenderung merata sampai dengan di puncak musim penghujan di Januari sampai dengan Februari nanti.
Peralihan cuaca sudah terjadi. Apa antisipasi yang harus kita lakukan sekarang untuk mengetahui karakteristik cuaca di musim hujan kali ini?
Saya sudah ditemani oleh Pak Mulyono R. Prabowo.
Deputi Bidang Meteorologi BMKG.
Iya, Pak Prabowo, kita sekarang akan lihat langsung ya bagaimana jadi memang apa yang kita bicarakan pada malam hari ini terkait soal cuaca itu benar-benar basisnya data.
Ini real time Pak Bowo, mungkin bisa dijelaskan apa yang terjadi sekarang?
Nah, ini merupakan citra satelit Himawari untuk menggambarkan kira-kira daerah mana yang saat ini sedang ada tutupan awan.
Jadi pada umumnya wilayah Indonesia bagian barat ini, Sumatera, kemudian Kalimantan bagian barat ini yang sedang pada kondisi tutupan awannya cukup tinggi.
Kemudian sebagian besar wilayah Jawa, khususnya Jawa bagian barat.
Jawa bagian barat, dan juga kalau kita bicara yang lain, Sulawesi Utara dan Papua bagian tengah seperti ini.
Perbedaan awan kemudian kalau misalnya dilihat dari indeksnya, artinya semakin warnanya semakin tua merah.
Pembentukan awan apa?
Kalau yang warnanya dari hijau, kuning, kemudian orange, kemudian tengahnya ini menunjukkan bahwa awan ini makin tebal.
Karena ini sebetulnya menunjukkan.
Awan hujan bukan?
Dengan demikian juga pada potensinya kalau kita melihat sebaran awan yang makin tebal seperti ini menunjukkan potensi untuk.
Kalau tebal awannya kan kandungan uap airnya lebih banyak.
Sehingga potensi untuk terjadi
Curah hujannya juga lebih tinggi.
Kalau kita lihat seperti ini, misalkan saat ini mungkin di sebelah Jawa bagian barat seperti ini ada semacam kumpulan atau konsentrasi uap air yang sedang terjadi.
Sehingga ini potensi untuk terjadi hujan sangat tinggi.
Ini bisa kita lihat juga indeksnya.
Sebetulnya ini merupakan indeks suhu puncak awan.
Tapi puncak awan itu, suhu puncak awan ini bisa kita konversi menjadi kira-kira rate.
Intensitas curah hujan dalam berapa milimeter satu per jam bisa turun hujan.
Pak Prabowo, apakah memang sekarang pembentukannya memang sekarang lagi di wilayah Indonesia?
Pembentukan awan awan seperti ini?
Iya, ini juga sangat terkait dengan kondisi situasi cuaca di sebelah barat wilayah Indonesia, Samudra Hindia.
Jadi sebetulnya di sana ada aktivitas cuaca yang kemudian merambat ke wilayah Indonesia.
Nah, ini sejak awal November sini sudah terjadi.
Dan kita prediksikan sampai tanggal 20 November ini masih aktif.
Tapi nanti pada 10 hari terakhir di bulan November mulai melewati ini.
Jadi ada kemungkinan nanti pada sekitar 21 ke atas, maksudnya sampai akhir bulan November ini.
Kondisi cuaca atau curah hujan agak meredah.
Oh, justru agak mereda ya?
Iya, di akhir bulan November.
Tapi sampai menjelang akhir bulan November ini intensitas hujan atau pertumbuhan awan ini masih terus tinggi.
Bahkan kalau kita lihat kemungkinan pada prediksi kita pada tanggal-tanggal sekitar 17-18 ini akan meningkat lagi.
Itu di seluruh Indonesia atau di wilayah situ?
Khususnya untuk wilayah Indonesia bagian barat, Sumatera, dan Jawa ini.
Sehingga untuk daerah daerah dengan topografi kemiringan yang cukup curam ini juga menjadi perlu perhatian.
Karena siraman hujan yang deras, kemudian topografinya yang kemiringannya sangat curam atau curam, ini juga bisa memberi dampak lanjutan.
Kemungkinan adanya longsoran dan sebagainya.
Karena memang itu dia yang mengagetkan untuk kami adalah sepertinya kita baru saja memasuki musim hujan.
Tapi kemudian kita tahu kemarin di Sumatera Barat ada beberapa bencana alam.
Jadi apakah ada yang anomali sekarang, Pak Prabowo?
Kemarin setelah beberapa hari tidak turun hujan, kecenderungannya tanah ini begitu disiram hujan mudah sekali gembur.
Sehingga itu lepas.
Sehingga ketika terjadi hujan pertama, kedua, dan intensitasnya sangat lebat.
Ini menyebabkan ikatan tanah ini menjadi lepas dan itu yang kemudian menyebabkan ada potensi untuk longsoran-longsoran.
Kemudian apa yang terjadi di Bandung? Saya mau bertanya.
Kemudian kita tahu sudah ada.
Memang itu memang daerah yang biasa terjadi banjir, tapi apakah curah hujannya memang tinggi sekali di Bandung?
Di kabupaten itu.
iya di kabupaten bandung
Kemarin terjadi curah hujan.
Bukan kemarin, tapi beberapa hari yang lalu sempat terjadi curah hujan yang cukup tinggi di sana.
Khususnya untuk Jawa Barat bagian selatan.
Karena di daerah Tasikmalaya itu Sungai Cipatujah sempat sampai meluap dan itu menimbulkan dampak.
Bahkan korban jiwa juga sempat.
Kita akan mengganti grafisnya dengan grafis yang lain.
Nanti mungkin disiapkan sebentar lagi.
Kami juga menyiapkan ada grafis dari BMKG juga.
Yaitu prediksi curah hujan ya.
Mungkin bisa disiapkan oleh teman-teman.
Ya, ini dia kita lihat sekarang.
Ini adalah peta perakiraan curah hujan November 2018.
Kalau misalnya Pak Prabowo tadi mengatakan bahwa sekitar tanggal 21 November itu akan mereda.
Artinya apakah sekarang ini sudah puncak?
Atau ada pola yang naik turun?
Sebetulnya kalau kita bicara musim penghujan ini belum.
Karena kita baru memasuki awal musim penghujan.
Jadi memang aktivitas hujan itu kalaupun kita masuk pada kondisi musim hujan tidak berarti bahwa setiap hari pasti akan turun hujan.
Ada kalanya aktif, kemudian agak meredah, kemudian nanti aktif lagi.
Tapi secara umum keseluruhan prediksi kami dari BMKG sampai kurang lebih sampai bulan Maret, awal April, ini masih pada kondisi musim hujan.
Maret masih akan.
masih akan naik turun naik turun
Oke, dan ini menarik sudah kita lihat kalau misalnya dari BMKG bahkan sudah memprediksi ini yang warna hijau gelap ini sangat tinggi ya.
Lebih dari 500 mm.
Di daerah Aceh, kemudian Sumatera Utara, Sumatera bagian selatan ya.
Kemudian, oh iya, Jawa Barat juga sudah termasuk ya Pak?
Jawa Barat bagian selatan.
Nah, ini sebetulnya prediksi curah hujan dalam satu periode satu bulan, karena ini bulan November. Kemudian.
Dan kita lihat juga memang konsentrasi prediksi.
Curah hujan yang kita sampaikan ini pada umumnya.
Jadi tadi kami sampaikan adanya aktivitas kondisi cuaca di Samudera Hindia bergerak dari barat kemudian merambat ke Indonesia.
Sehingga pada umumnya daerah sebelah barat ini yang akan terdampak lebih awal.
Jadi Sumatera bagian barat, Kalimantan bagian barat, kemudian daerah-daerah sebelah barat ini.
Termasuk juga Jawa bagian barat juga.
Hanya saja karena kondisi topografis dari daerah dataran tinggi itu melintang seperti ini.
Sehingga sebelah selatan cenderung lebih tinggi.
Oke, bagaimana dengan kita lihat sekarang?
Kalau misalnya November belum puncaknya, apakah Desember?
Prediksi dari BMKG pada bulan.
Ini bulan Desember.
Ya, memang Desember kecenderungannya curah hujan makin naik.
Tapi sebetulnya pada bulan Januari, akhir Januari, awal Februari itu merupakan waktu-waktu puncak musim hujan.
Tapi ini kalau misalnya dilihat, kita bisa lihat nih.
Wilayah Jawa ini terutama ya.
Wilayah Jawa dengan populasi yang tinggi.
Tentunya harus diwaspadai.
Apalagi dengan permasalahan sampah dan lain sebagainya ya Pak Prabowo.
Jadi curah hujannya sangat tinggi ya.
Lebih dari 500 mm di bulan Desember 2000.
Kemudian kalau misalnya apa yang terjadi di Jawa Timur?
Tadi kita ada informasi di Jawa Timur, kemudian ada tiba-tiba angin kencang.
Apakah itu juga yang menyertai apa ya? Maksudnya.
Karakteristik pada saat akhir musim kemarau.
Masuk masa musim penghujan biasanya pertumbuhan awan itu masih belum rata betul.
Tapi cenderung akan intensitasnya sangat kuat sehingga pembentukan awannya lebih sifatnya vertikal.
Nah, kondisi pertumbuhan awan yang vertikal seperti ini, ketika terjadi hujan, biasanya intensitasnya akan sangat besar.
Dan.
Karena aktivitas pertumbuhannya yang kuat ini, sebelum hujan akan diawali dengan angin dengan hembusan yang kuat.
Nah, ini memang pada awal-awal memasuki masa musim hujan atau kita sebutkan semacam transisi dari kemarau ke musim hujan ini.
Hujannya akan intensitas tinggi, meskipun mungkin.
Disertai angin juga ya berarti?
Tidak, diawali malah.
Jadi diawali dengan angin yang hembusannya kuat.
Kemudian hujannya deras.
Meskipun mungkin durasinya tidak terlalu lama.
Kemudian yang juga menjadi pertanyaan saya.
Ini saya kembali ke bulan November dulu.
Kemarin di bulan November kalau tidak salah di wilayah NTT, Pak Prabowo, kita baru tahu ada puting beliung di sana.
Nah, sekarang coba gambarkan kepada kami di sini.
Di mana daerah-daerah yang rawan puting beliung?
Karena itu kan berkaitan dengan tekanan udara dan sebagainya. Iya.
Nah, kalau kita lihat ini daerah daerah.
Ini daerah prediksi hujan.
Jadi awal musim hujan akan bergerak seperti ini.
Nah, untuk daerah-daerah yang kemudian nanti baru awal masuk musim hujan.
Ini kemudian tadi karakteristik pada musim transisi ini dari musim kemarau ke musim hujan.
Kecenderungannya akan ada pertumbuhan awan yang kuat.
Kemudian diawali dengan angin yang hembusnya kuat, baru akan turun hujan dengan intensitas tinggi.
kalau sekarang sekarang pergerakan anginnya ke arah mana pak
Berarti dari barat ke timur ya Pak ya?
Ini sebetulnya pergerakan masuknya musim hujan.
Oh, masuknya musim hujan.
Jadi kecenderungannya hujan ini akan bergerak dari barat kemudian seperti ini.
Kemudian ketika nanti musim kemarau, mundurnya juga akan ke arah sana.
Secara umum pola angin sebetulnya masih dari arah dari sini.
Kemudian bergerak ke arah sana.
Namun ini tergantung dari intensitas kekuatan dari hembusan angin ini.
Kalau ini semakin melemah, kecenderungannya nanti ini akan makin basah.
Tapi ketika angin ini dari arah timuran tenggara ini menguat, kecenderungannya nanti akan agak kering.
Baik, ini adalah peta bulan November.
Kemudian bagaimana dengan bulan Desember? Tadi kita sudah lihat ini ada hujan.
Intensitas hujan lebih tinggi lagi di Pulau Jawa, di sebagian besar Pulau Sumatera, dan juga di Kalimantan ya.
Semakin merata ya.
Betul, istilahnya semakin hijau. Saya bingung istilahnya apa.
Nah, ini dia, ini juga Januari.
Januari apakah sudah puncak atau belum?
Januari untuk beberapa wilayah bisa memasuki puncak.
Khususnya untuk wilayah Sumatera bagian selatan.
Jadi seperti ini, kemudian Jawa ini juga memasuki masa-masa puncak musim hujan.
Kemudian nanti bergerak arah ke timur.
Hanya saja yang perlu kita perhatikan, puncak musim hujan ini kemungkinan jumlahnya bisa tidak sama persis.
Artinya di Jakarta mungkin curah hujan yang turun bisa mencapai 300-400 mm.
Tapi daerah lain kemungkinan puncak musim hujannya tidak sebanyak itu, bisa juga sepertinya.
Baik, kita lihat sekarang bagaimana dengan ibu kota. Ini dia, ibu kota.
Jadi kita lihat ini sama dari BMKG juga kami mengambil datanya.
Dan kita lihat ini adalah peta perakiraan daerah potensi banjir DKI Jakarta.
Ini adalah potensi banjir menengah ya Pak ya? Kalau misalnya warna kuning potensi banjirnya menengah.
Ini sudah dibicarakan belum sih dengan Pemprov untuk antisipasi? Biasanya kan BMKG juga diajak serta kan?
Betul, ya. Jadi ini prediksi atau daerah potensi banjir untuk pada bulan Januari.
Jadi selang waktunya cukup panjang, 30 hari. Sementara banjir itu kan sebetulnya yang sifatnya jangka pendek.
Jadi dalam hitungan jam, 3 jam, 6 jam, 9 jam bisa saja hujan kemudian terjadi banjir.
Nah, ini secara umum dalam satu bulan, bulan Januari memang pada skala menengah.
Karena tendensi untuk curah hujan pada bulan Januari untuk wilayah Jakarta ini akan masuk ke puncak.
Masa puncak musim penghujannya.
ini berarti hampir rata ya semuanya potensi banjir ya
Hampir merata, karena Jakarta pada bulan Januari masuk ke masa puncak musim hujannya tadi.
Dan yang perlu kita perhatikan khususnya untuk wilayah daerah selatan di sini.
Karena ini kan area Jakarta merupakan daerah cekungan.
Dari selatan tinggi kemudian flat di sebelah utara di sini.
Bahkan kecenderungannya wilayah utara ini kan di bawah permukaan laut.
Nah, ini juga menjadi perhatian karena kalau misalkan terjadi hujan di daerah sini.
Kemudian alirannya pasti akan melintas ke sana.
Nah, seberapa cepat ini bisa masuk atau ke dalam ke laut di Teluk Jakarta ini.
Kalau misalkan ini terjadi hambatan, maka daerah sini yang kemudian akan potensial yang tergenang.
Apakah saudara saudara kita di Jakarta Utara juga akan menghadapi banjirop?
Bisa saja. Nah, ini kalau banjirop agak sifatnya agak siklus.
Dalam artian terpengaruh juga kondisi posisi bulan.
Jadi pada bulan-bulan purnama, bulan mati, ini akan kecenderungannya laut akan pasang naik.
Nah, ini biasanya ini merupakan kombinasi antara hujan di hulu.
Kemudian juga daerah aliran, seberapa lancar aliran itu ada di permukaan.
Dan tanggal berapa bulan purnama maupun bulan mati.
Kalau kita lihat tanggal 23 November, 23 Desember ini merupakan bulan purnama.
Jadi kalau kita perhatikan khususnya untuk bulan November.
Kami tadi sampaikan prediksi hujan sampai kira-kira tanggal 20 masih akan tinggi.
Sehingga kemungkinan pada saat nanti tanggal 22, 23 bisa saja ada potensi. 22, 23.

Potensi air laut naik di kawasan utara Jakarta.
Semoga dan pada saat itu juga sedang hujan sedang agak tinggi ya Pak.
sudah masih agak tinggi
Wilayah DKI Jakarta.
Oke, kita lihat sekarang yang berikutnya.
Oh, ini adalah peta potensi banjir Jawa Barat.
Mengapa Jawa Barat juga diikut sertakan? Karena ini memang masih berhubungan tentu Pak dengan DKI Jakarta.
Karena memang kita masih sering menerima berkah banjir dari Jawa Barat gitu kan ya Pak ya kira-kira.
Apakah itu juga masih akan terjadi mungkin dalam waktu dekat November, Desember?
Masih, kalau kita lihat karena pada bulan-bulan November, Desember ini curah hujan tadi kan masih.
Tinggi dalam artian masa memasuki musim penghujan.
Untuk wilayah Jawa bagian barat seperti ini, khususnya Jawa Barat bagian selatan.
Dan tentunya daerah daerah itu yang perlu menjadi kewaspadaan juga.
Apalagi kemarin hujan pertama istilahnya.
Kemudian Sungai Cipatujah kemudian meluap dan sebagainya.
Pak Prabowo, yang harus diantisipasi sekarang apa nih?
Ya, pertama kondisi curah hujan yang memang tendensinya memasuki bulan Desember, Januari akan makin meningkat.
Makin meningkat ya Desember Januari.
Itu yang perlu kita antisipasi waktunya.
Kemudian juga areanya, wilayahnya.
Karena meskipun hujan dengan intensitas tinggi yang sama, belum tentu akan mengalami memberikan dampak yang sama.
Tergantung dengan kondisi topografi atau area setempatnya.
Apakah ini merupakan daerah resapan?
Vegetasinya masih cukup tinggi.
Apakah ini sudah merupakan daerah yang tanpa vegetasi.
Sehingga ini juga akan memberikan dampak yang sama.
Kecenderungannya ketika daerah yang vegetasinya rendah, sebagian besar hujan akan lebih banyak dilimpaskan di permukaan.
Sehingga ini sangat tergantung kondisi air daerah lintasannya.
Kemudian ini apakah drainase, sungai dan sebagainya.
Ini cukup mampu atau cukup siap untuk mengalirkan volume air yang turun atau tidak.
Ini yang menjadi permasalahan.
Tentunya tadi ini tidak menjadikan satu single factor saja.
Karena faktor lain tadi kondisi topografi berpengaruh, kondisi lingkungan, kepadatan penduduk juga ikut berpengaruh.
Apakah ini merupakan daerah-daerah bantaran sungai ataukah bukan, ini juga akan mempengaruhi potensi genangan dan banjir tadi.
Baik, terima kasih banyak.
Pak Prabowo sudah bergabung bersama kami malam ini dan penjelasannya komprehensif luar biasa. Terima kasih.
Terima kasih, Mbak. Dan CNN.
Indonesia Prime News akan segera kembali, tetap bersama kami.